Salah satu kecelakaan yang kemarin juga terjadi, kecelakaan tiang pancang yang roboh di Tol Becakayu.
Dan akibat kecelakaan yang terjadi pada Selasa pagi kemarin itu,
Pemerintah akhirnya memutuskan untuk menghentikan sementara pembangunan proyek layang di seluruh Indonesia.
Iya, karena adanya kecelakaan Pirhat yang kemarin terjadi.
Nah, tiga kementerian yakni Kementerian Pekerjaan Umum dan juga Perumahan Rakyat.
Kementerian Negara BUMN dan Kementerian Perhubungan akan mengevaluasi seluruh pembangunan proyek.
Yang dengan memberikan sanksi kepada pihak konsultan dan kontraktor yang dinilai lalai.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi dan Menteri Negara BUMN Rini Sumarno.
Mengadakan pertemuan tertutup dengan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono di gedung Kementerian PUPR pada Selasa siang.
Pertemuan yang berlangsung selama 1 jam ini menghasilkan dua kesepakatan.
Pemerintah akhirnya menghentikan sementara pembangunan proyek struktur layang di seluruh Indonesia.
Termasuk LRT dan juga MRT.
Pemerintah akan melakukan evaluasi untuk selanjutnya diserahkan kepada Komite Keselamatan Konstruksi.
Dibantu Dirjen Bina Marga.
Pemerintah akan memberikan sanksi tegas kepada pihak kontraktor dan konsultan yang dinilai lalai dalam pembangunan proyek.
Menteri PUPR menyebut dalam 2 tahun terakhir sudah terjadi 14 kali kecelakaan pembangunan proyek infrastruktur.
Dan mayoritas terjadi pada malam atau pagi hari.
Semua pekerjaan yang sedang dilakukan.
Jadi satu, mengevaluasi desainnya, metodologi kerja, SOP-nya, SDM-nya, peralatannya, termasuk pengawasnya, evaluasi.
Kita tahu sementara pekerjaan-pekerjaan yang di atas permukaan tanah. Yang pertama.

Yang kedua, hasil evaluasi dari Komite Keselamatan Konstruksi.
Akan kami berikan kepada, misalnya kemarin kalau yang di Suta, kepada Menteri Perhubungan yang project owner-nya.
Termasuk sanksi-sanksi apa yang akan diberikan kepada konsultannya, kepada pelaksananya.
Kepada, kalau kami di PU kan ada Satker, ada PPK, ada Kasubdit, ada Direktur, itu yang ambil sanksi saya.
Kalau itu memang proyeknya PU.
Kebetulan ini proyek-proyek investasi.
Yang di bawah Ibu Menteri BUMN.
Kami bertiga satu kesatuan ya, karena pembangunan infrastruktur.
Kami memberikan rekomendasi pada Ibu Menteri BUMN, Ibu Menteri BUMN yang ambil sanksinya.
Ya, polisi terus menyelidiki penyebab ambruknya pierhead proyek tol Becakayu di Kebonanas, Jakarta Timur.
Salah satunya, polisi berencana untuk memeriksa manajer dan pengawas proyek tersebut.
Ya, untuk mengetahui kondisi terkini dari lokasi kejadian sudah ada korespondensi.
Cnn Indonesia Miladia Rahma.
Mila, selamat pagi. Bagaimana sejauh ini setelah tadi juga pemerintah mengatakan bahwa akan menghentikan sementara untuk proyek ini?
Apakah sudah dihentikan atau masih ada pengerjaan proyek di sana?
Selamat pagi Lady dan Aldi.
Betul, setelah kemarin kita tahu ada insiden kecelakaan kerja.
Yakni robohnya pierhead di proyek Tol Becakayu di kawasan DI Panjaitan, Jakarta Timur.
Dan ini kemudian membuat pemerintah mengambil langkah tegas.
Menteri PUPR, Menteri BUMN, dan juga Menteri Perhubungan.
Kemudian mengadakan rapat dan ada dua hasil yang sudah disepakati.
Yang pertama adalah kemudian menghentikan sementara atau memoratorium pengerjaan proyek elevated begitu ya di seluruh Indonesia.
Ini juga terbukti.
Tadi saya memantau Lady dan Aldi dari wilayah Pangkalan Jati di kawasan Jatiwaringin sampai dengan titik saat ini saya melaporkan.
Ini merupakan ruas di mana tol Becakayu ini dikerjakan.
Saya melihat memang full pengerjaan dari proyek Becakayu ini dihentikan total.
Ini sesuai dengan apa yang sudah diinstruksikan oleh Menteri PUPR.
Yakni Basuki Hadimuljono kemarin, bahwa persis hari Selasa tanggal 20 Februari 2018 seluruh struktur layang pengerjaannya ini memang dihentikan.
Sampai dengan kita akan melihat menurut informasi 3 minggu ke depan dari pemerintah juga akan mengadakan evaluasi terkait dengan proyek-proyek infrastruktur yang ada di Indonesia.
Ada beberapa poin tadi yang seperti yang sudah disampaikan dalam laporan sebelumnya sebagai indikator untuk evaluasi, di antaranya bagaimana kemudian metodenya.
Bagaimana kemudian SOP-nya, alat-alat teknisnya seperti apa dan juga SDM-nya.
Karena kita tahu.
Sebenarnya Lady dan juga Aldi bahwa selama 7 bulan terakhir ini ada 14 kecelakaan kerja yang terjadi di proyek infrastruktur di Indonesia.
Tujuh di antaranya ini sangat disayangkan.
Ini menimpa proyek yang kemudian dikerjakan oleh PT Waskita Karya.
Catatan saya, Lady dan juga Aldi, yang pertama pada bulan Agustus 2017, ini ada kejadian jatuhnya krain di LRT Palembang.
Kemudian pada bulan September 2017 ambruknya jembatan tol penyeberangan orang begitu ya.
Di proyek tol Bocimi, Bogor, Ciawi, dan Sukabumi.
Kemudian yang ketiga pada bulan Oktober 2017, girder box jatuh di proyek Jalan Tol Pasuruan Probolinggo.
Kemudian yang keempat adalah kecelakaan kerja.
Jatuhnya krain di kawasan Tol Jakarta Cikampek pada bulan November 2017.
Kemudian ambruknya konstruksi jembatan penyeberangan orang di kawasan Tol Pemalang.
Batang pada tahun 2017 juga.
Dan terakhir pada bulan Februari kemarin kita tahu di awal Februari ada konstruksi yang kemudian bisa dikatakan roboh begitu ya di perimeter selatan.
Ini merupakan bentuk kegagalan bangunan begitu karena memang ini sudah dioperasikan namun kemudian konstruksinya tidak kuat.
Dan terakhir pada tanggal 20 Februari kemarin, kemudian pier head di proyek pengerjaan tol Becakayu ini.
Kemudian rubuh dan juga menyebabkan 7 orang pekerja mengalami luka dan saat ini juga dirawat di dua rumah sakit, di RS UKI dan juga di RS Polri di Kramat Jati, Jakarta Timur.
Nah, melihat kejadian ini tentu saja kemarin terakhir ya dari insiden jatuhnya pierhead di kawasan Kebonanas, Jakarta Timur ini.
Polres Metro Jakarta Timur juga sudah memanggil 6 orang saksi.
Enam orang saksi ini di antaranya adalah pengawas dan juga manajer dari PT Waskita Karya dan juga saksi.
Yang kemudian melihat langsung kejadian yang terjadi pada pukul 3.
40 dini hari kemarin begitu.
Nah, kita masih akan terus menunggu sebenarnya apa kira-kira penyebab dari robohnya pierhead yang kemudian menimpa 7 orang pekerja kemarin begitu.
Kita masih menunggu seperti apa hasilnya, namun memang ada dugaan, sebenarnya ini dugaan bahwa kemudian robohnya pier head ini yang menimpa 7 orang pekerja ini disebabkan karena timber break ya, atau penyangga di antara tiang-tiang yang kemudian yang nanti akan dicor ini tidak kuat.
Pada saat dicor ini jatuh dan juga menimpa pekerja yang ada di bawahnya.
Lady dan Aldi, saya gambarkan bagaimana kondisi tempat kejadian perkara saat ini. Mungkin kamera bisa mengarahkan.
Di belakang saya ini persis tempat kejadian perkara.
Tiang pierhead ini kalau kemudian kita melihat kemarin masih terlihat jelas ya.
Bagaimana kemudian tiang-tiang besinya yang seharusnya menjadi penyangga yang itu nanti menguatkan struktur beton ini masih terlihat dengan jelas saat ini sudah ditutup terpal.
Garis polisi juga masih terpasang.
Saya melihat memang.
Tadi ada beberapa pengguna jalan yang sempat berhenti begitu ya untuk mampir melihat bagaimana kondisi dari TKP.
Jadi full bisa saya sampaikan bahwa hari ini proses pengerjaan, saya tidak melihat ada aktivitas konstruksi di tol Becakayu, semua terhenti begitu ya.
Yang tersisa hanyalah alat-alat berat saja.
Di tempat kejadian perkara ini juga sudah ditutup terpal.
Tidak boleh kemudian warga masyarakat melintasi garis polisi.
Saya melihat memang bisa disampaikan ini langkah yang cukup berani ya.
Langkah yang cukup tegas yang kemudian diambil oleh pemerintah untuk mengevaluasi.
Harapan kita semua, Lady dan juga Aldi, bahwa kita tahu selama 7 bulan terakhir 14 kecelakaan kerja ini bukan suatu hal yang bisa dikatakan kebetulan.
Tapi memang seharusnya memang dicari apa kemudian penyebab kenapa dalam kurun waktu yang cukup singkat 7 bulan ini beruntun sekali kejadian atau insiden kerja ini terjadi.
Apakah nanti memang betul-betul dari pihak konsultan maupun kontraktor infrastruktur ini kemudian melakukan kelalaian sehingga nanti akan bisa diberikan sanksi.
Tapi memang menurut data yang kemudian saya kumpulkan sejak kemudian terjadi kecelakaan kerja sebelumnya.
Sebelum kejadian pada hari Selasa kemarin, sebenarnya pihak kementerian juga telah memberikan sanksi kepada Waskita Karya berupa surat teguran.
Tapi kalau kemudian kita merujuk pada Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017 tentang jasa konstruksi.
akan ada perubahan
Akan ada.
Sanksi bertahap yang akan diberikan baik kepada konsultan maupun kontraktor pengerjaan apabila memang terbukti ada unsur-unsur kelalaian dalam kecelakaan kerja.
Mulai dari surat teguran sampai dengan pencabutan izin usaha.
Nah, kita nanti akan lihat seperti apa langkah yang akan diambil pemerintah.
Apa hasil dari investigasi dan juga evaluasi.
Mudah-mudahan kita berharap bahwa kejadian-kejadian semacam ini tidak terulang lagi sehingga proyek infrastruktur bisa berjalan dengan baik.
Dan bisa segera dinikmati hasilnya oleh masyarakat.
tapi tetap mementingkan kekerjaan
Tetap mementingkan keselamatan kerja bagi para pekerja dan juga orang yang ada di sekitarnya.
Baik, Mila, terima kasih atas laporan Anda dari tempat kejadian perkara di Tol Becakayu.
Ini kita tunggu informasi selanjutnya dari Anda terkait kapan pemeriksaan saksi-saksi dan juga kenapa ini akhirnya bisa roboh pierhead tersebut. Iya.
Selain informasi tadi juga ya nanti seusai jeda kami akan hadirkan informasi lain.
Di mana hari ini menjadi hari terakhir bagi partai yang tidak lolos verifikasi KPU untuk melakukan permohonan gugatan.
Informasi selengkapnya usai jeda berikut di CNN Indonesia Today.